Musim kemarau panjang ternyata menjadi berkah tersendiri bagi petani jeruk siam di Kabupaten Pasuruan.
Sedapnya rasa dan buahnya yang awet membuat panen jeruk siam menembus pasar hingga keluar Pulau Jawa.
Sejak beberapa pekan ini, kebun jeruk siam milik Wito warga desa Tundosoro,
Kecamatan Pasirpan, Kabupaten Pasuruan ini mulai menyambut panen raya.
Musim kemarau panjang yang terjadi selama berbulan-bulan ini justru menuai panen jeruk siam semakin melimpah.
Untuk tiap satu pohon jeruk ini bisa menghasilkan sebanyak 50 kg jeruk dalam masa dua kali panen.
Jeruk yang dipanen dikumpulkan dalam wadah keranjang.
Namun sebelumnya disortir terlebih dahulu menjadi tiga golongan, yaitu menurut kualitasnya.
Rasanya yang manis dan mampu bertahan lama, panen buah jeruk siam di kebunnya kini menembus pasar hingga keluar Pulau Jawa.
Ini memang panen perdana.
Panen perdana umur sudah 3 tahun.
Jadi kalau umur 2 tahun masih belajar.
Karena pengairan cukup, pengobatan cukup, ada hasil.
Para petani jeruk berharap dinas terkait membantu keluhan petani berupa pengadaan pupuk khusus jeruk dan pemasarannya ke daerah lain.
Tanam jeruk yang kendalanya untuk nomor satu ya pemasaran, nomor dua untuk pemupukan.
Karena pemupukan itu semuanya itu mengarang untuk petani.
Pasuruan. Tidak ada yang memantau apa pupuk yang khusus untuk jeruk.
Tipologi tanah rawa membuat panen jeruk siam di dataran Probolinggo bertumbuh subur.
Para petani berharap panen kali ini bisa menjadi berkah bagi keluarga mereka.